Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini Citra, ini karena lu tadi terlalu maksain main, Citra.
Aduh, aduh, aduh.
Gue gak mau kaya dari cowok kayak lo.
Udah, eh lu gak usah maksain diri.
Ntar yang ada otot lu tambah parah ya.
Jangan lo pikir gue mau jiper sama lo ya.
Oh, bagus lah kalau lu nggak jiper.
Tapi sekarang gue yang punya aturan.
Peraturannya sih simpel aja.
Kalau lu bisa menang dari gua.
Semua biaya pendaftaran regu gue yang bayar.
Dan abis itu konsumsi satu grup gue juga yang bayar.
Tapi kalau lu sampai kalah.

kalau muncul lo pasal gedein
Lu tuh curang sih.
Lo tuh harusnya profesional jadi cewek.
Giliran udah mau kalah aja baru protes lu.
Ah, gue tahu.
Lo pasti udah siap kan?

Aduh, aduh, gue gak mau kayak ada cowok.
Kayak lo. Aduh. Udah, lu gak usah maksain diri. Ntar yang
Bentar, bentar, bentar.
Bentar lagi kelar kok.
Krim ini juga kan dari dia.
Ini kayaknya nggak bakal parah sih.
Aku juga ada salep buat pereda nyeri.
Soalnya aku biasanya standby di tas.
Ini salepnya nih.
nah lu sekarang mau pake sendiri atau gue yang pake
Gue aja.
lo kenapa sih
Tadi Pangeran udah ngakuin Mel itu pacarnya.
Sih, ya emang gue udah tahu kalau mereka itu pacaran.
Tapi ini pertama kalinya loh.
Pangeran ngakuin Mel itu pacarnya di depan gue.
Udah gitu mesra mesraan juga lagi.
Awalnya sih gue gak apa-apa ya ngelihat mereka acting mesra-mesraan kayak gitu.
Tapi kok lama-lama gue.
Citra jawab gue.
Aturannya sih simple aja.
Kalau lu bisa menang dari gua.
Sekitaran regu, gue.
Habis itu konsumsi satu grup gue juga.
Ingat, sekarang tuh kita udah sah pacaran.
Jadi kamu gak usah galak-galak, cewek alien.
Sekarang Atta dan Citra itu udah officially.
Kayaknya nggak mungkin deh gue kasih tahu Putri soal ini.
Kenapa Citra bilang gitu?
Gak ada apa-apa kok.
Tadi gue kalah main basket.
Jadi, pikiran gue ke mana-mana.
Lo tau sendiri gue gak bisa kalah.
Eh, gimana tadi kelas Pak Regar?
Absen gue aman kan?
Kelasnya juga gak jadi.
Soalnya Pak Regar ada meeting sama dekan.
Kenapa sih Citra masih nutupin masalahnya sama gue? Lo aneh banget sih, Cit. Lo kenapa sih? Lo diancam lagi ya sama Mel? Hah? Kasih tahu gue, dia ngancem lo apa lagi? Wah, Mel tuh udah keterlaluan.